Jangan naik.
Melakukan penggeledahan di TKP rumah saudara S.
Yang merupakan salah satu tersangka yang telah diamankan.
Tadi penyidik telah mengamankan barang-barang milik saudara S.
Yang diduga ada kaitannya dengan perbuatan tindak pidana terorisme.
Tadi dilakukan penggeledahan, kemudian dilakukan penyitaan.
TKP kedua tadi, sekarang ini TKP kedua ada juga alat bukti yang telah diamankan.
Tentu alat bukti itu ada kaitannya dengan perbuatan tindak pidana terorisme itu.
Sekali lagi, dugaan tindak pidana terorisme ini.
Ada kaitannya dengan peristiwa bom bunuh diri.
Yang terjadi di Polsek Astana Anyar.
Polresta Bandung, Polda Jawa Barat beberapa waktu yang lalu.